Ajang Davis Cup 2018 menjadi turnamen tenis internasional pertama yang digelar di lapangan tenis terbuka Gelora Bung Karno setelah direnovasi.
Lapangan tenis outdoor yang diresmikan Presiden Joko Widodo pada Sabtu pagi terdiri dari dua lapangan keras atau hard court.
Tampilan baru salah satunya terlihat dari bangku penonton yang diganti dari bangku panjang menjadi kursi tunggal atau single seat.
Ada 3.832 kursi penonton di stadion outdoor yang direnovasi mulai September 2016 bersamaan dengan stadion tenis indoor dengan anggaran sebesar 92,8 miliar rupiah.
Stadion ini juga dilengkapi dengan sistem pencahayaan 1.500 lux.
Legenda tenis Yayuk Basuki pun mengapresiasi wajah baru tenis outdoor Senayan ini.
Ia berharap akan banyak turnamen digelar di lapangan anyar ini.
Kualitas baik, standar.
Internasional iya udah pasti, hanya kita butuh event.
Memang sekarang kita butuh outdoor, kita punya outdoor ya stadium, mini stadium, kita punya indoor stadium juga.
Tapi memang kita membutuhkan ada beberapa tambahan supaya kita bisa menggelar event.